Kita beralih ke informasi selanjutnya, semakin populer di kalangan masyarakat luas.
Olahraga panjat yang dikenal berbahaya terus mencetak prestasi.
Timnas Indonesia pun kembali melenggang di level dunia dalam cabang olahraga ini.
Dan informasinya sekaligus harus menutup CNN Indonesia Sports Weekend kali ini.
Atas nama redaksi dan seluruh kru yang bertugas, saya ucapkan terima kasih.
Setelah sempat menyabet peringkat teratas di Asian Youth Championship sepanjang 3 tahun terakhir,
Indonesia melalui tim kelompok umur kembali menjajal keberuntungan mereka di turnamen yang sama tahun ini.
Indonesia memberangkatkan total 17 atlet ke Singapura.
Tak hanya itu, untuk memaksimalkan hasil di Asian Games 2018.
Tim senior beranggotakan 8 putra dan 6 putri juga diberangkatkan ke Swiss dan Perancis dalam rangka tryout.
Ke-14 atlet ini siap bersaing untuk Indonesia sebelum uji coba sesungguhnya di Teheran September mendatang.
Dan bersiap menghadapi calon-calon lawan di Asian Games 2018.
Indonesia sendiri unggul di kategori speed dari total tiga kategori, yakni lead, speed, dan boulder.
Semua punya peluang, apalagi tim pelatnas sekarang udah di TC cukup ya 3 bulanan lumayan untuk persiapan.

Waktu-waktu target pribadi juga masuk semua.
Tinggal penyesuaian suhu mungkin nanti di sana.
Target saya, tentu saja saya punya target sendiri ya.
Saya pengen banget masuk final di World Cup di Villars, untuk di Swiss dan di Chamonix di France.
Musuh terberat tentu dari diri sendiri ya pastinya.
Tapi kalau untuk dari negara itu lebih ke.
Europe lah, lebih ke Europe.
Meski dukungan dari pihak-pihak terkait dianggap belum maksimal.
Hal ini dipastikan tidak akan mengganggu mental bertanding para atlet.
Hingga saat ini dukungan dari pihak swasta masih sebatas sponsor salah satu brand outdoor yang bekerja sama.
Dengan Federasi Panjat Tebing Indonesia dan dukungan pemerintah melalui Prima.
Namun upaya untuk mempersiapkan para atlet ini sendiri sudah dilakukan sejak April lalu.
pertama di indonesia
Nah, kalau untuk konteksnya Asian Games, kita akan menghadapi Cina, terus terutama Iran ini ya.
Iran kita tahu salah satu pemanjatnya adalah pemegang rekor dunia saat ini 2017.
Jadi dua negara itu untuk saingan kita di speed.
Pasca diputuskan berlaga di Olimpiade Tokyo 2020.
Pihak FPTI mengaku akan mempersiapkan secara maksimal.
Hal ini menjadi kejutan sekaligus tantangan setelah penantian panjang sejak Olimpiade Beijing 2008.
Seiring perkembangan, cabang olahraga panjat sebagai olahraga prestasi.
Panjat sebagai hiburan dan petualangan juga semakin dikenal.
Kini sudah semakin banyak lokasi-lokasi wisata minat khusus yang semakin digemari juga.
Salah satunya Tebing Siung, Tebing Parang,
Juga Lembah Harau.
Bahkan arena-arena panjat dalam ruangan pun sudah banyak ditemukan di berbagai kota.